Perbuatan melawan hukum.
Sehingga membuat saya harus duduk di sini.
Di hadapan majelis yang mulia.
Untuk membacakan nota pembelaan atau pledoi pada hari ini.
Pengamanan senjata api yang dianggap oleh penuntut umum.
Sebagai bagian dari perencanaan pembunuhan.
Dengan tegas saya sampaikan bahwa saya tidak pernah tahu.
Ada rencana pembunuhan.
Apalagi dianggap sebagai bagian dalam rencana tersebut.
Pada saat itu terjadi keributan antara almarhum Yosua.
Dengan Om Kuat Ma'ruf.
Yang berdasar cerita dari Om Kuat Maruf.
Sempat menggunakan pisau.
Untuk mengejar almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Saya sebagai seorang anggota Polri.
Sebagai yang dituakan.
Melakukan tindakan mengamankan senjata api.
Sebagai bentuk antisipasi.
Dan mitigasi resiko terjadinya keributan kembali di antara mereka.
Upaya pengamanan terhadap pisau yang dipakai juga.
Sudah saya lakukan malam itu.
Dan tindakan pengamanan senjata api.
Sudah saya sampaikan langsung terhadap almarhum Yosua.
Saya sama sekali.
Ada permasalahan antara
Dengan Ibu Putri.
Saya tidak pernah tahu bahwa ada ancaman yang dilakukan oleh.
Kepada Ibu Putri.
Selain itu Yang Mulia Majelis Hakim.
Saya tidak pernah ada permasalahan.
Baik secara pribadi maupun kedinasan.
Dengan almarhum Yosua.
Dari keterangan saksi yang hadir di persidangan.
Tidak ada yang menyebutkan ada perintah terkait mengamankan senjata.
Didukung hasil pemeriksaan poligraf kepada saya.
Dengan isu apakah ada seorang yang menyuruh mengamankan senjata milik Nofriansyah Yosua.
Yang saya jawab tidak ada.
Dan sudah terindikasi jujur.
berdasarkan pada ketertarikan
Keterangan saksi Bapak Ferdy Sambo.
Om Kuat dan Susi.
Yang menyatakan mereka tidak mengetahui.
Bahwa saya telah mengamankan senjata milik.
Hal ini juga diperkuat.
Keterangan yang termuat dalam berkas surat tuntutan.
Yang dikemukakan oleh penuntut umum.
Bahwa terdapat komunikasi antara Bapak Ferdy Sambo.
Dengan Ibu Putri.
Yang tidak pernah saya ketahui.
Dini hari tanggal 8 Juli.
Yang menyatakan bahwa.
Ibu Putri meminta Bapak Ferdy Sambo.
Untuk tidak menghubungi ajudan.
Atau yang lain.
Dan menyatakan Ibu Putri takut apabila terjadi.
Sesuatu yang tidak diinginkan.
Mengingat almarhum memiliki senjata.
Saya tidak pernah dihubungi oleh.
Bapak Ferdy Sambo pada tanggal 7.
Maupun 8 Juli.
2022. Berdasarkan keterangan saksi yang sudah hadir.
Dalam persidangan ini.
Termasuk saksi dari operator seluler.
Menyatakan bahwa tidak ada komunikasi.
Elektronik antara saya dengan Bapak Ferdy Sambo.
Hal ini juga dapat dikuatkan.
Dengan melakukan pengecekan terhadap.
Handphone milik Bapak Ferdy Sambo.
Yang sudah disita.
Mohon izin yang melanjutkan.
Yang mulia Majelis Hakim.
Pagi hari tanggal 8 Juli.
Saya diperintahkan secara mendadak oleh
Ibu Putri untuk mempersiapkan.
Dan ikut mengantar beliau.
Pulang ke Jakarta.
Sebagai seorang bawahan.
Sudah menjadi hal yang wajar untuk
Memenuhi tugas dari seorang pimpinan.
Dalam hal ini Ibu Putri sebagai istri.
Dari Kadiv Propam.
Perintah yang disampaikan juga jelas.
Tidak ada kaitannya dengan tuduhan.
Yang mengatakan saya sudah mengetahui.
Dan menghendaki kemungkinan dilakukannya.
Sesuatu terhadap almarhum.
Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sudah tidak ada hubungannya.
Dengan perintah backup.
Yang penuntut umum ambil dari keterangan.
Setelah tiba di Jakarta.
Perintah mendadak tentu mengakibatkan.
Semua dilakukan secara terburu-buru.
Barang-barang dan sekaligus senjata api.
Yang telah saya amankan.
Karena khawatir ada keributan lanjutan.
Antara almarhum dengan.
Om Kuat Ma'ruf pada malam sebelumnya.
Senjata tersebut saya letakkan.
Bersamaan dengan meletakkan.
Senjata Steyr yang memang biasa.
Diletakkan di mobil Ibu.
Selain itu memang almarhum
Yosua, sepengetahuan saya juga akan duduk di situ.
Yang kemudian diasumsikan.
Sebagai tindakan mengamankan.
Dan respon dalam bentuk kehendak.
Yang saya sebagai ajudan yang.
Terlatih untuk memuluskan.
Dan mendukung kehendak.
Yang berencana meminta bantuan backup di Jakarta.
sekali lagi beruntung untuk saya mencari bantuan backup di jakarta
dan saya juga memakai keterangan yang baru dikemukakan oleh
Bapak Ferdy Sambo di Jakarta.
Jika saya berniat untuk mengamankan.
Akan lebih masuk akal bagi saya.
Untuk meletakkan senjata tersebut.
Dalam tas Tumi milik saya.
Sehingga senjata tersebut selalu.
Dalam penguasaan saya.
Tidak pernah saya menyampaikan kepada siapa pun.
Bahwa jangan sampai.
Mengambil senjatanya kembali.
ketika saya membeli senjatanya
dan saya mencari penyelesaian
dan saya mencari penyelesaian
Setelah selesai kendaraan dan barang-barang.
Sudah menjadi tugas saya untuk melakukan pengecekan ulang.
Dalam rumah memeriksa barangkali.
Masih ada barang milik Ibu Putri yang tertinggal.
Ketika saya melakukan tugas tersebut.
Saya tidak tahu dan tidak pernah menyampaikan kepada siapa pun.
Tentang pembagian tempat duduk di kendaraan yang akan dipakai menuju ke Jakarta.
Dalam berkas surat tuntutan selalu disampaikan bahwa almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Harus selalu diawasi dan dikawal sejak awal berangkat dari Magelang ke Jakarta.
Saat berhenti di rest area maupun saat di rumah Duren 3.
Tapi dalam berkas tuntutan tidak pernah menyebutkan perintah pengawasan dan pengawalan.
Disampaikan oleh siapa kepada siapa, serta kapan dan di mana perintah itu disampaikan.
Dimulai dari pembagian tempat duduk saat berangkat ke Jakarta yang tidak didukung.
Satupun keterangan saksi atau bukti. Pada saat mampir di rest area tol untuk ke kamar kecil.
Dari keterangan saksi di pengadilan sudah jelas bahwa saya yang meminta kepada Patwal.
Melalui HT karena saya sudah ingin buang air kecil.
Jika memang harus diawasi, maka semestinya saya tidak boleh melepaskan pengawasan saya.
Ketika di Saguling saya dipanggil oleh Bapak Ferdy Sambo.
Dari semua keterangan saksi tidak ada yang saya perintah atau saya minta tolong.
Untuk mengawasi keberadaan almarhum Yosua di Saguling.
Dan terakhir di rumah Duren 3.
Ketika kami tiba dan semua turun dari mobil serta terlihat di CCTV.
Yang sudah diputar di pengadilan.
Saya tidak pernah sedikit pun selalu memperhatikan gerak-gerik dan keberadaan.
Almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Saya tidak segera masuk karena harus memutar balik mobil yang akan digunakan.
Ibu Putri kembali ke Saguling setelah hasil PCR keluar.
Saya tidak mempunyai penglihatan super yang mampu menembus pagar rumah.
Untuk memastikan keberadaan almarhum.
saya tidak pernah segera masuk karena harus memutar balik mobil yang akan digunakan
ibu putri ke saguling

ibu putri ke saguling
Dan sudah kita ketahui bersama, Yang Mulia.
Bahwa di bagian depan rumah Duren 3 juga terdapat garasi dan pintu pagar.
Yang dapat terbuka.
Sedangkan dari rekaman CCTV terlihat pada saat almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Berada di sekitar tempat itu.
Saya sama sekali tidak pernah mendekat ke arah almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Yang mulia Majelis Hakim.
Yang terhormat para jaksa penuntut umum.
Yang terhormat para penasihat hukum.
Dalam perjalanan dari Magelang ke Jakarta.
Saya sudah sampaikan kepada almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Bahwa senjata miliknya ada di dashboard mobil LM.
Setelah tiba di Jakarta.
Saya tidak pernah mengambil kembali senjata tersebut.
Dengan tujuan untuk saya kuasai.
Ketika kami duduk-duduk di depan rumah Saguling.
Saya juga tidak pernah melarang almarhum Yosua.
Untuk mengambil senjata miliknya.
Hal ini juga sudah dibuktikan dari semua keterangan saksi.
Yang hadir pada persidangan ini.
Selanjutnya saya mendapat perintah dari Bapak Ferdy Sambo.
Untuk naik ke lantai 3 rumah Saguling.
Tentunya saya mematuhi apa yang diperintahkan oleh pimpinan saya.
Saya tidak tahu apa maksud dan tujuan Bapak Ferdy Sambo.
Memanggil saya waktu itu.
Percakapan yang terjadi antara saya dan beliau.
Tidak seperti apa yang dikemukakan dalam berkas surat tuntutan saya.
Setelah Bapak Ferdy Sambo menyampaikan bahwa
Ibu sudah dilecehkan almarhum Yosua.
Beliau berbicara kembali kepada saya.
Saya mau panggil dia.
Kalau dia melawan, kamu berani enggak tembak dia?
Dan saya jawab tidak berani, Pak.
Saya tidak kuat mentalnya.
Permintaan yang saya tolak.
Itu disampaikan secara runtut dan langsung.
Mulai dari panggil, backup, dan amankan.
Serta jika melawan berani menembak atau tidak?